Ini dia ya, memasuki pekan kedua bulan Ramadan, jumlah pemesanan tiket kereta untuk mudik Lebaran terus bertambah Senin pagi di PT KAI Daop 8 Surabaya untuk keberangkatan pada periode tanggal 12 April hingga 3 Mei.
Ternyata ini sudah terjual sebanyak 360 ribu tiket atau 61%.
Cukup banyak ya. Ini selama masa angkutan Lebaran tahun ini, Daop 8 Surabaya menyediakan hampir 595 ribu tiket. Armada yang dioperasikan di masa angkutan Lebaran.
Ada 49 kereta api jarak jauh termasuk 8 kereta api tambahan.
Penjualan tiket untuk masa angkutan Lebaran di Daop 8 Surabaya sampai dengan saat ini telah terjual sebanyak
427 tiket kereta api jarak jauh atau sekitar 61% dari jumlah total tiket yang kami sediakan pada masa tanggal 12 sampai dengan 3 Mei 2023, yaitu sebanyak 594.921.
Sementara itu Polri memprediksi terdapat peningkatan jumlah pemudik pada Hari Raya Idul Fitri 2022.
Peningkatan tersebut dipicu sejumlah faktor.
Di antaranya tidak adanya lagi pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Potensi pergerakan masyarakat pemudik diprediksi mencapai 123,8 juta orang atau meningkat 44% dari tahun 2000.
Pemudik menggunakan moda transportasi baik darat, laut, dan udara.
Untuk kenyamanan dan kelancaran warga pemudik, Polri bersama stakeholder membuat 2.694 pos yang terdiri dari 1.559 pos pengamanan, 745 pos yan atau pos pelayanan, dan 390 pos terpadu.